Ya, pilkada sudah sebentar lagi, untuk itu kemudian Bawaslu sudah mengeluarkan indeks kerawanan pemilu.
Ini untuk bisa mendeteksi kerawanan apa saja yang berpotensi terjadi di pemilu ataupun di pilkada tahun dua ribu dua puluh.
Karena ada puluhan daerah begitu ya, ada ratusan daerah yang akan menyelenggarakan pesta demokrasi.
Di tingkat lokal dan juga di tingkat provinsi.
Tentu saja ada sejumlah hal-hal yang perlu diantisipasi kalau kita berkaca pada pemilu-pemilu sebelumnya.
Apalagi di pilkada yang bisa saja ini dapat merusak atau mereduksi kualitas demokrasi kita.
Jadi ada IKP namanya, Indeks Kerawanan Pemilu 2020 yang sudah dirilis oleh Badan Pengawas Pemilu.
Yang ini perlu diantisipasi.
Kita akan coba bedah ya, apa kemudian apa saja yang dibahas atau dikeluarkan dari IKP yang dibuat oleh Bawaslu.
Jadi ada 270 daerah dengan pilkada yang melakukan pilkada serentak ya pada tahun 2020.
Dan 24 di antaranya ini justru terjadi rawan konflik dan juga persoalan yang menyangkut dengan penyelenggaraan pemilu.
Jadi sebetulnya memang pilkada serentak 2020 ini merupakan gelombang keempat dari untuk kepala daerah ya.
Daerah dan juga hasil pemilihan dari Desember tahun dua ribu.
Jadi 5 tahun kemudian menjabat, akhirnya kemudian 2020 dibuat lagi pilkada untuk memilih kepala daerah.
Dan ada 9 provinsi di antaranya, ada 224 kabupaten, dan sisanya ada 37 kota yang menyelenggarakan pilkada di tahun 2020.
Jadi mungkin kota Anda menjadi kota yang melakukan pilkada satu di antaranya pada tahun 2020 dan untuk memilih kepala daerah.
Dan ini pemungutan suara nanti akan dilakukan pada tanggal 23 September.
Nah, tahapannya ini sudah mulai per hari ini, sejak beberapa hari kemarin juga, dan ini akan terus berlangsung.
Sampai nanti ada pendaftaran, pembukaan masa pendaftaran calon dan juga untuk kampanye sampai dengan pencoblosan pada bulan September nanti.
Tapi ini masih belum tentatif tanggalnya, tapi kira-kira di bulan September maksud kami.
Kita lihat kemudian ada 24 ya, jadi sudah terdata 24 daerah dengan pilkada serentak yang rawan terjadi konflik.
Nah, daerah-daerah mana saja? Tadi sudah saya mention ada sebetulnya Kabupaten
Manokwari, Kota Makassar, dan beberapa daerah lain.
Tapi kita akan paparkan lagi kepada Anda saat ini.
Nah, ini ada 4 ukuran dari Bawaslu yang digunakan untuk bisa memprediksi atau membaca atau mendeteksi potensi kerawanan pilkada serentak di tahun 2020.
Ada empat di antaranya adalah dimensi sosial dan juga politik.
Ini penting sekali, ini juga sebetulnya terkait dengan keamanan tentunya.
Dan tentang otoritas penyelenggara pemilu di level daerah.
Kemudian juga tentang.
Relasi kuasa di tingkat lokal.
Jadi ini juga perlu diantisipasi soal dimensi sosial dan juga dimensi politik.
Kemudian konteks pemilu yang bebas dan juga adil.
Ini jelas sekali karena dasar yang paling utama ketika kita melakukan pemilu adalah bebas dan juga adil.
Kemudian adalah kontestasi di mana percalon calon yang akan maju dan juga pendaftaran.
Kemudian partisipasi pemilih.
Jadi ada empat ukuran untuk Bawaslu memprediksi potensi kerawanan di pilkada serentak tahun
Kita lihat lagi ke slide yang berikutnya.
Sebetulnya memang indeks kerawanan pemilu ini atau IKP 2020 ini juga merupakan dari data yang diambil pada pilkada sebelumnya.
Di tahun 2018 dan juga 2019 ini menyempurnakan saja dari IKP sebelumnya.
Dan ini berdasarkan dari pengalaman penyelenggaraan dan juga ada metodologi dan serta analisis yang dilakukan oleh tim ahli.
Yang akhirnya menyimpulkan beberapa hal yang tadi sudah dibahas.
Ada dimensi dimensi tertentu yang diukur untuk mengatakan satu wilayah rentan atau tidak begitu terjadinya konflik dari pilkada.
Nah, ada 9 provinsi yang kemudian melakukan pilkada serentak tahun ini dengan pemilihan gubernur dan juga wakil gubernur.
Tentu ini menjadi sangat penting ya, karena dalam level provinsi kan yang paling tinggi adalah pemilihan gubernur dan juga wakil gubernur.
Rilis yang dikeluarkan oleh Bawaslu ternyata dari 9 provinsi ini yang paling levelnya tinggi untuk kerentanannya atau kerawanannya adalah Sulawesi Utara.
Nah, jadi ini Sulawesi Utara, kemudian yang paling rendah adalah Kalimantan Utara.
Jadi sebetulnya semuanya punya kerawanan masing-masing ya di setiap provinsi.
Baik Sulawesi Tengah, Sumatera Barat, Jambi, Bengkulu, Kalimantan Tengah, Kalimantan Selatan, dan juga Kepulauan Riau.
tentu dengan dimensi dimensi yang berbeda
Tapi setelah diteliti dan dirilis oleh Bawaslu, yang paling tinggi adalah
Sulawesi Utara untuk pemilihan gubernur dan juga wakil gubernur di Pilkada serentak tahun 2020.
Kita lihat lagi apa temuan-temuan yang lain.
Nah, ini adalah 15 kabupaten kota yang berada dalam kategori tinggi atau rawan terhadap konflik.
Yang paling tinggi adalah Kabupaten Manokwari, kemudian menyusul Mamuju, Kota Makassar, Kabupaten Lombok Tengah, Kota Waringin Timur, dan seterusnya dan seterusnya.
Untuk daerah-daerah yang kemudian mengalami atau dengan tingkat yang cukup tinggi untuk kerawanan pilkada.
Ataupun peta-peta konfliknya.
Apa saja sebetulnya misalnya yang dicium oleh Bawaslu atau fenomena fenomena yang kemarin kita tahu adalah soal isu SARA misalnya.
Isu sara ini kan juga masih membayangi kontestasi pilkada kita ya atau pemilu kita.
Ada juga kemudian politik uang.
Ini juga sangat berbahaya karena bisa menurunkan kualitas demokrasi kita.
Kemudian ada soal netralitas ASN.
Ini terkait dengan relasi kuasa tadi.
Jadi ASN seharusnya kan diharapkan netral, tapi.
Dengan relasi kuasa tadi yang tidak terkontrol, bisa saja kemudian ini dimobilisasi untuk memilih beberapa kandidat tertentu begitu. Nah,
Kemudian yang terakhir adalah soal ujaran kebencian atau hoax.
Jadi ini potensi sekali untuk memecah belah masyarakat yang mengikuti ataupun di daerah yang mengikuti atau menyelenggarakan pilkada atau pemilihan umum kepala daerah.
Jadi inilah fenomena-fenomena yang sebetulnya masih ditangkap oleh Bawaslu dari IKP di pilkada sebelumnya.
Jadi ini menyempurnakan saja.
Dan temuan-temuannya adalah ini tadi.
Ada sejumlah fenomena fenomena yang perlu diantisipasi.
Harapannya ketika sudah mengeluarkan IKP ini, daerah-daerah dan penyelenggara pemilu dapat langsung berkoordinasi satu sama lain.
Agar ini bisa dihindari.
Soal SARA, politik uang, netralitas ASN, dan juga soal seperti apa kemudian ujaran kebencian dan juga hoax yang terjadi.
Jadi ada beberapa daerah dan tadi ada sejumlah daerah yang ini kabupaten yang cukup tinggi kerawanannya, Manokwari dan juga Mamuju dan juga Kota Makassar.
Nah, apa kemudian membuat
Bawaslu menetapkan daerah-daerah tertentu yang dianggap rawan saat pilkada tahun 2020 nanti digelar.
Patutkah publik kemudian waspada?
Saya akan menggalinya bersama dengan anggota Bawaslu RI, Frits Edward Siregar, serta Direktur Eksekutif dari Perludem Titi Anggraini.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.